Semoga liburannya Mas Al dan Mbak Andin kali ini diberi kelancaran, dijauhkan dari huru hara.
Dan pulang dengan selamat. Amin. Semoga Andin sama Pak Bos bahagia selamanya. Amin. Dan semoga diberi anak.
Selusin. Selusin. Dagang baju kali ah. Ayang Kiki, Mirna, itu kan.
Apalagi? Aku tuh lagi seneng banget tau. Karena aku, kamu, Reina, Mama bisa berkumpul lagi.
Semoga bisa selamanya kayak gini terus.
Jauh di mata. Yaudah, kamu hati-hati ya. Semangat kerjanya. Aku masuk dulu.
Andin benar. Situasi saat ini sudah sangat membahagiakan. Ini aku udah.
Siapin roti buat mama dan juga buat papa.
Ini juga buat Oma. Oh, cucu Oma pinter kan? Apa nanti gue siap dengan konsekuensinya? Kalau gue mengungkap
Dan mencari tahu jati diri Reina. Elsa sudah mengakui bahwa dia ketemu sama Roy malam itu.
Dan dia memang minum-minum sampai mabuk bersama Roy. Tapi tidak lebih.
Bahwa orang yang menghamilinya pada saat itu adalah temannya.
Teman modelnya. Yang jadi pertanyaan Papa sebetulnya adalah sekarang, bukannya waktu itu kamu bilang
Orang yang menghamili Elsa namanya Fikri. Sementara Elsa bilang.
Ya ampun, gimana ini?
Mati aku. Dulu aku asal nyebut nama Fikri untuk nutupin kecurigaan papa.
Ini mana yang benar?
Karena Papa ngerasa ada yang disembunyikan dari Papa.
Nggak tahu yang bohong siapa, antara kamu atau Elsa.
Aku juga gak terlalu inget waktu itu namanya siapa laki-laki.

Mungkin waktu itu Elsa cerita sama aku.
Namanya Ricky.

hai kurang lupa

Ya.

Aku harap kamu jujur sama.

Kamu ingat?
Pada saat kita membuka lembaran baru lagi dalam rumah tangga kita.
Aku minta kamu untuk jujur.
Aku minta untuk kita saling terbuka.
Jangan ada kebohongan lagi.
Kalau sampai aku tahu ini kamu bohong.
Aku akan marah sekali sama kamu.
Cukup kamu bohong sama aku soal sertifikat rumah.
Aku harap ini bukan kebohongan lagi.
Ya Allah, kenapa sampai seperti ini?
Aku takut sekali kalau semua ini akan terbongkar.
Terima kasih, Pak. Bapak sudah memutuskan untuk membantu saya, Pak Al dan Bu Andin dalam penyelidikan ini, Pak.
Sama-sama, Pak Randy.
Saya akan membantu Bapak sebisa saya.
Jadi apa yang bisa saya lakukan, Pak?
Begini, Pak, rencananya.
Gimana, Pak? Kira-kira Bapak bisa? Ya, saya bisa. Tapi setelah saya ngajar ya.
Pak. Ya udah kalau gitu saya harus ngajar dulu. Silakan. Terima kasih, Pak. Sama-sama.
Semoga liburannya Mas Al dan Mbak Andin kali ini diberi.
Dari huru hara. Amin. Pulang.
Bahagia selamanya. Amin. Dan semoga diberi.
Selusin dagang baju kali ah. Ayang Kiki.
Mirna itu kan supirnya Bu Bos.
Udah di depan, udah disiapin belum?
Semoga kali ini yang Elsa katakan ke aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Ada apa, Bu?
Maaf kalau saya mengganggu.
Insya Allah, Bu.
Kalau memang bisa, dengan senang hati saya akan lakukan, Bu.
Oke, jadi begini, Pak Surya.
Baik, terima kasih Pak Al.
Terima kasih kembali.
Hai Al, you busy?
Enggak, baru selesai meeting. Kenapa, Ma?
Oke, kalau gitu habis dari kantor.
Kamu langsung menuju.
Lamur Hotel ya.
Nanti temui mama di sana, oke?
Kita makan siang di situ.
Mama akan ajak Rena juga ya.
Kamu jemput Andin dulu ya, oke?
Oh, aku merindu.
Yakin.
Kalau jalan itu lihatnya ke depan, jangan lihat ke lantai.
Nanti kalau jatuh gimana?
Ya maaf, tadi aku lagi nyari handphone.
Udah pulang ya.
Tapi kita mampir ke Hotel Lamur dulu.
Gak usah mikir macam macam ya, Andin.
Mama ngajak makan siang, makanya kita disuruh ke sana.
Tapi mama kok gak ngasih tau ke aku ya?
Ya karena mama udah ngasih tau saya.
Ngapain lagi ngasih tahu ke kamu? Dua kali ngasih tahu kan?
Benar, mama yang ngajak, bukan kamu.
Yaudah kita jalan yuk.